Kayaknya gue harus punya nomor Romania nih.
Jadinya gue punya paket data.
Dan gue gak ketergantungan lagi sama wifi di asrama.
Biar si Roman Arbani ini gak ngambek-ngambek terus kayak gini.
Jaga diri.
Perempuan itu bernama Wulandari.
Bulan purnama artinya.
Wanita sempurna yang membuatku bangga.
Yang berjuang untuk meraih cita-cita.
Pujanggamu akan selalu menanti.
Nama gue Wulandari.
Bulan purnama artinya.
Saat ini gue ada di Romania.
Untuk menggapai cita-cita dan mimpi.
Yang akan gue persembahkan untuk papa tercinta.
Dan Roman Arbani.
Nama gue Wulandari.
Bulan purnama artinya.
Saat ini gue ada di Rumania.
Untuk menggapai cita-cita dan mimpi.
Yang akan gue persembahkan untuk papa tercinta.
Dan Roman Arbani.
Wulan, lo tuh ke mana aja sih?
WhatsApp gue yang terakhir gak lu bales?
Gue coba berkali-kali video call lo tapi gak bisa-bisa.
Line gue juga pending.
HP lo tuh kenapa sih?
Roman Arbani, lo tuh kenapa sih?
Tiba-tiba nelfon gue, terus ngebentak-bentak gue kayak gini.
Gue tuh lagi gak di asrama, makanya gue gak dapet wifi.
Lu di luar asrama?
Lu sama siapa perginya?
Wulandari, lu tuh tau gak sih lu baru seminggu di sana.
Rumania itu masih asing buat lo.
Di sini udah jam 1 malam.
Berarti di sana jam 7 malam kan?
Di sini itu jam 10 aja masih tenang banget.
Karena sini tuh lagi summer.
Udah deh, gak usah berlebihan.
Lu kenapa sih jadi posesif kayak gini?
Gue biasa aja, gak posesif.
Enggak, Lan. Maksud gue enggak.
Siapa yang posesif sih? Halo, halo?
Nelfon lagi gak ya dia?
Pulsa gue udah habis aja.
Padahal gue baru ngisi pulsa.
Mahal banget ya nelfon ke rumah Nia.
Ya, aku gak nelfon lagi sih?
Gue aja deh yang nelfon dia.
Sisa pulsa yang Anda miliki tidak mencukupi.
Untuk melakukan panggilan.
Cepet banget abisnya ya.
Ya iya sih, dari kemarin gue teleponan terus sama Roman.
Kayaknya gue harus punya nomor Romania nih.
Jadinya gue punya paket data.
Dan gue gak ketergantungan lagi sama wifi di asrama.
Biar si Roman Arbani ini gak ngambek-ngambek terus kayak gini.
Scusa, non.
And.
Cash gue kan habis tadi dibayarin buat asrama.
Cash. Da, numai cash.
Only cash. Bonjour. Good course.
It's okay. Oh. Hey. So now,
Romanian scarf.
What? Give me your phone. What for? It's okay. Oh. Hey. So now you have a Romanian card.